Ada 4 poin peraturan KPU yang dibahas dalam rapat dengar pendapat bersama DPR.
Ada dana kampanye, kampanye partai politik, aturan pencalonan presiden dan wakil presiden, dan aturan pencalonan anggota legislatif.
Salah satu fokus aturan tersebut adalah untuk anggota legislatif, yakni larangan mantan napi koruptor untuk ikut dalam pemilu.
Poin ini kemudian kabarnya ditentang oleh sebagian fraksi di DPR.
Sebagian atau seluruhnya ya, kita juga nggak tahu, kita akan tanya nanti.
Apakah ini berarti ada dukungan bagi mantan koruptor untuk menjadi wakil rakyat?
Apakah semudah itu logika yang akan dibangun?
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Samara Amani, Ketua DPP Partai Solidaritas Indonesia.
Terima kasih Samara sudah datang.
Kemudian ada Bang Rufinus Hutauruk, anggota Komisi 2 DPR RI dari fraksi Partai Hanura.
Terima kasih, Bang Rufinus.
Saya mau tanya dulu nih sebenarnya, apa namanya, bukan asbabunuzulnya, bagaimana apa perdebatan dan dialektika ini sebenarnya untuk isu.
Ini kan isu yang kemudian menjadi perhatian publik terkait dengan penyusunan PKPU ini.
Gimana sih perdebatannya, Bang?
Rufinus ketika itu dan stretchingnya seperti apa?
Tapi lebih asik Bang diceritain ya Bang di segmen berikutnya ya Bang. Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut ini.
Nah, saya mau tanya saksi sejarah, wah saksi sejarah Bang Rufinus yang hadir di rapat itu.
Gimana suasana perdebatannya, apa saja yang diperdebatkan, dan bagaimana kemudian sikap umum fraksi-fraksi menyikapi.
Terutama khususnya nih Bang, isu peraturan KPU yang melarang mantan napi kasus korupsi untuk mencalekan lagi.
Jadi sebenarnya tidak ada yang mempersoalkan apakah mantan napi ini diterima atau layak diterima atau tidak.
Pertanyaan yang mengemuka pada saat kita RDP dengan KPU Bawaslu dan Kementerian Dalam Negeri adalah.
Apakah memang hal ini.
Bisa kita atur melalui PKPU atau bukan.
Itu pertanyaannya gitu.
Jadi ending daripada RDP itu sebenarnya kita sepakat bahwa koruptor itu janganlah menjadi anggota legislatif.
Oh, semangatnya sama semua?
Mantan pun kalau bisa sama. Tapi buatlah aturan untuk itu gitu.
Kalau ditanya, Rufinus kamu mau nggak mantan napi koruptor masuk jadi anggota DPR?
Tidak mau saya.
Negeri ini masih banyak yang lain.
Tapi persoalannya adalah apakah PKPU ini bisa menjadi acuan kita di dalam menjustifikasi seorang mantan napi koruptor atau bukan.
Itu perdebatannya di sana.
Perdebatannya justru di peraturan, bukan semangat filosofinya.
Karena gini, undang-undang berlaku kalau filosofinya tidak ditabrak.
Kemudian aspek sosiologinya tidak ditabrak.
Aspek yuridisnya tidak boleh ditabrak.
Kalau satu ditabrak maka aturan itu batal demi hukum.
Apa yang kemudian ditabrak oleh KPU dengan
Karena di dalam Undang-Undang 7 2017 diatur.
Bahkan putusan Mahkamah Konstitusi nomor 42 tahun 2015 Yunto.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 4 tahun 2009 mengatakan bahwa frasa sepanjang dia mendeklar bahwa dia mantan terpidana, fine.
Dan tidak boleh kita menjustifikasi seseorang itu seperti ini sesuka hati kita gitu.
Harus ada aturan main.
Makanya menjadi pertanyaannya adalah kalau seandainya ini dilarang oleh PKPU, peraturan KPU, ya kan? Nah, apakah peraturan KPU ini bisa justified atau tidak?
Putusan pengadilan.
Yang pembuat undang-undang ini cuma dua kan.
Pemerintah dan DPR dan hakim sebagai pembuat undang-undang.
Ini tidak boleh ditabrak.
Nah, apa yang akibatnya kalau ini dilakukan, maka PKPU ini akan menjadi tidak berlaku demi hukum.
Nah, pada saat itu pemerintah setuju.
Nah, sekarang kan.
Setuju untuk di PKPU kan?
Untuk tidak di PKPU.
Berarti pemerintah dan DPR sepakat nih bang?
pemerintah setuju terhadap apa yang diatur di dalam hukum
Apa yang diatur di dalam undang-undang dan seluruh turunannya.
DPR juga begitu, Bawaslu juga begitu.
Hampir semua fraksi?
Nah, persoalannya adalah waktu kita challenge kepada mereka seperti apa kesimpulan ini, mereka diam.
Nah, kita dengar tadi sudah sampaikan kepada pemerintah supaya disahkan oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Tetapi pertanyaannya apakah pemerintah mau atau tidak?
Karena kemarin pemerintah setuju bahwa ini tidak boleh.

Jadi usulnya ada teman-teman yang mengatakan kalau sampai disetujui oleh pemerintah maka ada beberapa opsi.
Semua komisaris KPU akan dilaporkan ke Bawaslu, itu yang pertama.
Oleh yang punya legal standing.
Kemudian kedua akan di challenge lewat Mahkamah Agung.
Yang ketiga, ini yang paling serius.
Dari WA yang masuk ke saya, banyak yang punya legal standing akan melakukan.
Impeachment terhadap seluruh komisioner KPU.
Sampai segitunya.
Sampai sebegitunya gitu.
Ini kan satu aturan di mana mendinai atau mendismiss hak seseorang yang sudah diatur di dalam undang-undang.
Baik Undang-Undang Dasar di dalam pasal 28 ayat 3.
J itu diatur.
Undang-Undang 7 juga sama.
Undang-undang pilkada juga sama gitu.
Kalau ini diberikan hak kepada kpu.
Untuk mengatur seseorang untuk tidak memilih.
untuk tidak dipilih
Untuk tidak dipilih.
Kenapa untuk memilih juga tidak?
Kalau kata Bang Rufinus tadi, KPU juga sebenarnya paham dengan situasi pelik ini.
Tapi kenapa, apa yang membuat sebelum ke Samara ya?
Apa yang membuat dari penerawangan Anda, penciuman Anda, Bang Rufinus,
Apa yang membuat KPU akhirnya go ahead tetap dengan sikapnya?
Kalau menurut pandangan saya ini adalah penafsiran terhadap pasal 240 yang berlebihan.
Menafsirkan pasal 240 itu berlebihan.
Sehingga apa yang didorong oleh masyarakat bahwa korupsi, euforia korupsi ya.
Pemberantasan korupsi kita harus bangun.
Harus kita bantu.
Tapi harus lewat aturan main.
Saya kasih analogi.
Pada saat terjadi bom di Surabaya kemarin.
Kurang parah apa di negeri?
Tetapi Kapolri, Panglima, Presiden, BNPT tidak membuat aturan main yang baru.
Mereka menunggu ada revisi.
Ini yang harus dilihat dulu.
Jadi kepatuhan lembaga.
Euforia kelebihan menurut anda?
Iya, menurut pandangan saya.
Jadi kalau ini dilakukan maka kewenangan yang berlebihan ini akan menjadi persoalan besar.
Dan catatannya adalah mereka tidak profesional nanti di dalam proses penyelenggaraan pemilu yang akan datang.
Ini akan mempersulit suatu ketika.
Dan nanti ini baru aturan main yang kelihatan.
Belum nanti turunannya ke bawah.
Bisa punya masalah yang.
Belum ada.
Standar operating procedure yang dibangun.
Surat edaran yang dibangun.
Kita minta kalau memang itu yang diminta.
Buat aja surat edaran kepada partai-partai politik supaya tidak mencalonkan orang.
Jadi sebenarnya ada celah-celah hukum lain yang sebenarnya bisa dimanfaatkan.
Tapi itu tidak dimanfaatkan oleh.
Tidak dimanfaatkan oleh KPU.
Samar, Anda melihatnya gimana proses politiknya di parlemen dan sampai akhirnya KPU tetap memutuskan ini?
Apakah betul euforia yang berlebihan?
Tidak profesional seperti kata Bang Rufinus tadi?
Ya, kami pikir di PSI apa yang dilakukan KPU ini sebenarnya satu aturan yang progresif.
Jadi kami sejak awal, sejak KPU kemudian menggaungkan ide melarang ekskoruptor mencalonkan diri sebagai anggota legislatif.
Kami dari tanggal 15 April mendatangi KPU untuk menunjukkan dukungan.
Bahwa kami sadar, apalagi sebagai partai anak muda ya.
Kami percaya apa yang dilakukan KPU ini justru menumbuhkan optimisme.
Bahwa Indonesia sebenarnya masih memiliki banyak orang-orang baik.
Masih memiliki banyak orang-orang yang berintegritas.
Yang kompeten juga untuk memimpin negeri ini.
Nah, karena ini logikanya sangat aneh ketika misalnya ada aturan yang begitu progresif seperti ini.
Kemudian masih saja ditentang. Kenapa?
Karena kita sadari bersama bahwa publik, kalau tadi katakan euforia korupsi ya.
Publik ini muak sekali dengan korupsi.
Saya percaya dan kita semua percaya bahwa apatisme sesuatu apatisme.
Dan orang kemudian menjauh dari politik adalah misalnya kesadaran bahwa baik sekali pejabat publik yang dipertontonkan menggunakan rompi oranye.
Anggota DPR yang kemudian akhirnya jadi pesakitan KPK.
Nah, ketika krisis kepercayaan publik terhadap DPR dan bahkan terhadap politik itu sendiri karena fakta banyak orang yang korupsi.
Kemudian KPU membuat aturan seperti ini harus didukung.
Kalau kata Bang Rufinus tadi semangatnya sama sebenarnya, spiritnya sama dengan KPU.
Tapi caranya mbok ya sesuai dengan peraturan.
Mungkin beliau ini tidak mengerti tentang hierarki perundang-undangan.
nah gitu gimana apakah psi tidak memperhitungkan itu

jangan salah berlabuh
apakah psi tidak memperhitungkan itu
PKPU ini didorong, jangan di sini tempatnya gitu loh. Jangan salah berlabuh.
Apakah PSI tidak memperhitungkan apa yang kemudian tadi diungkapkan oleh Bang Rufinus dan teman teman di DPR?
Kalau misalnya DPR memang secara serius ingin memiliki semangat yang sama dengan KPU, ya permudahlah jalannya.
Harusnya sebenarnya gini loh, kalau saya justru sebenarnya ini kebolak-balik gitu ya.
Harusnya yang punya inisiatif seperti ini bukan KPU.
Harusnya inisiatifnya datang dari DPR.
dan inisiatif ini datang dari partai politik
Partai politik ini harusnya menjadi penjaga gawang yang memastikan bahwa tidak ada orang-orang ekskoruptor.
Yang mencalonkan diri dan mendapat tiket kandidasi dalam pemilihan legislatif dari partai politik.
Jadi ini harusnya inisiatif yang datang dari DPR.
Kalau perlu DPR merevisi undang-undangnya, bukan KPU yang punya inisiatif ini.
Tapi sekarang yang punya inisiatif ini KPU, ya tentu harus kita dukung.
Bang Rufinus, kenapa nggak Anda dan kawan-kawan yang
Ini cara berpikir yang sangat salah.
DPR itu manut kepada putusan Mahkamah Konstitusi.
Lembaga tertinggi yang menguji undang-undang.
Mahkamah Konstitusi lah yang memberikan ruang kepada mantan koruptor supaya bisa dipilih sepanjang hak politiknya tidak dicabut.
Jangan salah, gitu loh.
Ini salah cara berpikir.
Masalah etik juga ya, Mas.
Jadi masalah etik juga gitu.
Memang misalnya hak warga negara itu memang dijamin.
Tapi juga sekali lagi, apakah etis?
Apakah etis kemudian kita ketika masih banyak orang-orang baik nih di negara ini?
Orang-orang yang tidak punya masalah di masa lalunya.
Lalu kemudian kita memberikan hak kepada orang-orang koruptor untuk mantan koruptor untuk mencalonkan diri.
Bukankah partai politik?
Seharusnya menunjukkan orang-orang terbaik untuk mencalonkan diri.
Mau jadi wakil rakyat loh.
Ini orang yang sudah pernah menyalahgunakan amanah rakyat.
Orang yang sudah merampok uang rakyat.
Lalu kita ingin memberikan dia kemudian kesempatan lagi untuk berkompetisi menjadi wakil rakyat.
Kalau sekali lagi hambatannya adalah peraturan perundang-undangan, putusan MK semacam itu.
Cara berpikir ini saya terima.
Soalnya penempatannya yang salah.
Jangan salahin DPR dong.
Kita adalah pelaksana dari putusan Mahkamah Konstitusi.
Kenapa you nggak salahin itu Mahkamah Konstitusi?
Tapi bang, kalau kata Samara tadi, kenapa nggak DPR kemudian mempermudah?
Revisi undang undang pemilu misalnya.
Saya setuju sekali Undang-Undang 7 2017 dan seluruh turunannya dirubah.
Kenapa tidak ada gelombang inisiasi seperti itu?
Kita sudah mau gelondongkan itu.
Sudah mau gelondongkan itu.
Kalau memang kita mau.
Tetapi persoalannya, apakah bisa kita tabrak putusan Mahkamah Konstitusi?
Kita mau tabrak itu.
Siapa yang bisa tabrak?
Presiden tidak bisa.
Itu amanah dari putusan Mahkamah Konstitusi.
Di mana turunannya itu adalah undang undang yang kita buat.
Dan pada saat kita membahas Undang-Undang 7 2017.
Semua namanya ahli ada di sana.
Orang Mahkamah Konstitusi kita datangin.
Di Mahkamah Agung kita datangin.
Para ahli di universitas kita datangin.
Jadi tidak ada ruang.
Mengatakan bahwa DPR tidak mempunyai suatu inisiatif untuk mengatakan seperti ini.
Tapi bukannya ada celah-celah lain yang
Seperti kata saya.
Saya sudah katakan tadi karena undang undangnya final.
Maka ruang itu ada sebenarnya.
Buat aja surat edaran kepada partai politik untuk tidak memilih.
Ini sudah diungkapkan atau sudah di?
Di RDP itu sudah kita sampaikan.
Buat surat edaran ke partai politik.
Agar partai politik tidak mau memilih orang-orang yang berpotensi pun.
Jangankan yang mantan.
Yang berpotensi pun.
Kalau punya background yang tidak baik.
Jangan buat menjadi daftar calon sementara.
Oke, Samara, Anda setuju bahwa memang semangatnya DPR itu sama?
Sehingga kemudian ayo dong kita sama sama DPR mencoba membantu KPU juga untuk mencari celah.
Supaya semangatnya sama ini bisa digelontorkan atau bisa diaplikasikan dengan apa namanya suasana atau prasarana hukum yang baik gitu.
Ya kalau memang DPR berniat seperti itu ya tunjukkan inisiatif.
Demikian gitu.
Jangan sekarang terkesan sepertinya DPR itu menentang inisiatif yang baik sekali dari KPU gitu.
Karena kalau misalnya inisiatif-inisiatif semacam ini kan progresif ya.
Kemudian ditentang misalnya dengan alasan-alasan yang misalnya tidak logis.
Kalau memang betul inisiatif DPR yang sama.
Ya carilah celah di sana gitu.
Presiden kalau tadi diberikan analogi soal RUU terorisme.
Dan ketika misalnya aturan mainnya belum bisa.
Presiden pertama kali dilakukan presiden adalah mendorong DPR untuk segera menyelesaikan RUU terorisme.
Kalau tidak, presiden akan mengeluarkan perpu.
Artinya hal-hal seperti itu kemudian dilakukan.
Apalagi ini korupsi.
Yang merupakan kejahatan luar biasa.
Kalau Anda lihat sikap partai politik, fraksi-fraksi yang ada di parlemen seperti sekarang.
Gimana menyikapi ini?
Makanya kita lihat bahwa ini kan dianggap sebagai membatasi hak warga negara.
Tapi juga harus dipahami bahwa sekali lagi partai dan DPR ini harus sadar betul.
Bahwa dalam kompetisi seperti ini yang disuguhkan harus orang-orang yang baik gitu.
Nah, sekarang kalau misalnya surat edaran ya.
Apakah surat edaran sifatnya kemudian mengikat partai politik untuk melakukan hal demikian?
itu kan harus jadi pertanyaan
Apakah Anda tidak percaya bahwa partai politik punya mekanisme penyaringan?
Punya niat baik untuk menyaring apa yang kemudian sama-sama.
Makanya tadi masalah surat edaran.
Ingin sekali mempercayai itu ya.
Kami ingin sekali mempercayai itu.
Tapi ya kami harapkan dengan misalnya kemudian keluarnya aturan KPU ini.
Ini kan lebih jelas.
Ada aturan yang mengikat.
Nah, kalau misalnya sifatnya hanya surat edaran,
Sekarang seberapa kemudian itu mengikat partai politik untuk tidak melakukan demikian?
atau undang undangnya membolehkan
Saya minta Anda untuk mempercayai saya juga.
Karena kita harus break dulu Bang Rufinus.
Kita akan percayalah pada saya.
kita akan lanjutkan di segmen berikutnya
Tetaplah bersama kami.
Nah, sebelum saya ke Bang Rufinus sih, Bang.
Sebentar aja, Mas.
Saya mau tanya ke Samara.
Jika memang ada surat edaran.
Ya, percayakanlah pada partai politik sama seperti.
sama seperti kpo
Ketua DPR bilang percayakanlah pada kami.
Kami akan menyeleksi.
Kami juga nggak mau caleg-calegnya juga kemudian punya rekam jejak yang.
Kalau begitu kami menantang partai politik untuk membuat seleksi caleg secara terbuka.
Seperti apa yang dilakukan PSI.
Oke, kalau kita mau menggunakan logika demikian ya.
Mari kemudian kita serahkan kepada partai.
Karena kita percaya dengan partai politik.
kami juga mempercaya partai partai sebagai institusi yang memiliki peran begitu besar dalam demokrasi kita
Karena partai sebagai penjaga gawang demokrasi kita juga.
Maka kemudian bagaimana kalau misalnya seleksi calegnya dibuat secara terbuka?
Jangan kemudian kita diminta percaya pada partai politik.
Nah, ketika ini terjadi perdebatan soal aturan KPU ini.
Soal larangan ekskoruptor ini.
Lalu kita diminta menyerahkan segalanya dan pasrah kepada partai politik.
Nah, partai justru harus membuktikan kepada publik bahwa kalian ini layak kami percaya.
Kalau surat edaran yang dibilang Bang Rufinus itu cukup bisa mengikat itu nggak menurut Anda?
Bagaimana kepercayaan publik terhadap itu?
Saya nggak tahu. Saya tanya.
Kalau saya sih, saya tidak akan percaya dengan hanya sekedar surat edaran.
Karena sekali lagi surat edaran tidak mengikat.
Itu kan hanya sekedar himbauan.
Tapi kalau misalnya surat edaran itu kemudian diterjemahkan dengan seleksi secara terbuka.
Di mana publik bisa ikut memberikan masukan.
Apakah orang-orang yang kemudian mencalonkan diri sebagai anggota DPR dari partai-partai politik adalah orang-orang yang kompeten?
ya mungkin itu akan kemudian meningkatkan kembali kepercayaan publik
Jadi tolong kalau misalnya memang ada satu hal yang kita tidak setujui.
Jangan hanya sekedar kemudian menentang.
tapi tidak memberikan solusi terhadap persoalan itu
Surat edaran itu katanya tidak mengikat.
Jadi bagaimana publik bisa percaya betul-betul KPU atau KPU lagi.
Partai politik akan betul-betul menyeleksi para calegnya supaya rekam jejaknya yang bagus gitu.
Nggak kembali lagi kan.
Kalau kita dasari segala sesuatu dengan ketidakpercayaan.
Maka negara ini juga kita akan tidak percaya kepada pemimpin.
Awal dari dulu kita membuat undang undang tipikor.
Karena ketidakpercayaan kita kepada lembaga.
Masuk nih KPK.
Sekarang koruptor masih terus kok.
Masih terus sampai hari ini.
Saya sering bercanda dengan teman-teman.
Apakah memang 560 anggota DPR ini semua koruptor?
Atau lebih dari 560 yang jadi koruptor.
Nah, pertanyaannya bukan di sana.
Makanya saya katakan bahwa aturan main ini yang kita taruh di mana.
Untuk bisa mengikat.
Pertanyaannya sekarang, KPU.
Karena dia adalah lembaga yang mandiri.
Dia terjemahkan sendiri aturan mainnya.
Kalau suatu ketika dia bikin aturan nanti.
Bagi partai-partai yang ABCD tidak boleh mencalonkan.
Dia bikin aturan, mau nggak?
Jadi sehingga saya katakan tadi.
Mari kita menarik dari atas.
Mulai dari putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang sudah di challenge oleh orang lain.
Sehingga bunyilah pasal ini yang mengatakan.
Bahwa mantan koruptor yang 5 tahun dan bla bla bla.
Dia sepanjang dia declare maka akan begini.
Oleh Prof Mahmud juga dikatakan.
Bahwa biarkanlah aturan itu jangan diatur di dalam PKPU.
Itu Prof Mahfud mengatakan itu.
Biar diatur di dalam undang-undang.
Jadi persoalannya adalah hierarki perundang-undangan.
Kalau kita tidak paham hierarki ya saya nggak bisa jawab.
Menyiasati semangat itu dengan.
Kalau nanti di challenge lagi kepada Mahkamah Konstitusi.
Karena akan berulang.
Karena dua kali, Pak.
2009 dan 2000.
Mahkamah Konstitusi menyatakan begini.
Pembuat undang-undang mengikuti.
Tapi kalau menurut Anda pribadi.
Mantan mantan napi koruptor ini punya hak asasi ya kemudian?
bisa ikut lagi kembali dalam konstitusi
Menurut pandangan saya sepanjang dia declare.
Itu putusan Mahkamah Konstitusi sudah bagus.
Menurut pandangan saya.
Nah, pertanyaan berikutnya adalah.
Peraturan KPU ini tidak terbatas, Pak.
Berarti seumur hidup dia ditelanjangi, Pak.
Samara, Anda melihat ini kan orang sudah dihukum.
Sudah dibersihkan dosa-dosanya gitu.
dengan hukuman gitu
Pertanyaannya ya ada ya.
Ada yang pertanyaan substantif.
Apakah benar mantan napi koruptor lebih buruk?
Lebih kotor daripada yang belum tertangkap.
Nah, dijawab tuh Sam.
Itu justru menarik gitu ya.
Kita mau membandingkan gini ya.
Kita mau berhusnuzon terhadap mantan koruptor.
tapi kita tidak bisa
Tidak mau berhusnuzon pada orang-orang yang tidak punya masalah apa pun gitu.
Orang kalau punya track record buruk.
Sama orang yang tidak memiliki track record buruk.
Loh, kenapa kita harus pilih yang track recordnya buruk sih?
Kenapa itu kemudian kita biarkan berkompetisi?
Anggota DPR ini jabatan maha penting loh.
Untuk jabatan sepenting itu.
Ini bukan tempat untuk coba-coba.
Anda tidak percaya?
Sistem proses hukum kita sudah mencucikan atau sudah membersihkan.
Silahkan disucikan dan mengabdilah di tempat lain.
Kita tidak kekurangan orang baik negeri ini.
Tentang hak asasi seperti yang dikatakan Bang Rufinus tadi? Silakan, hak politik kan tadi masih bisa memilih.
Tapi lagi-lagi sekarang.
Demokrasi macam apa begini.
Edukasi politik macam apa yang ingin kita tawarkan kepada anak muda dan publik pada umumnya?
Ketika orang-orang, kita sekali lagi dipertontonkan menggunakan rompi oranye.
Korupsi yang begitu banyak merugikan kita sebagai bangsa.
Kemudian orang-orang yang menjadi pelaku.
Kemudian masih diperbolehkan lagi mencalonkan diri menjadi wakil rakyat.
Melamar menjadi wakil rakyat.
Ini masa depan seperti apa yang hendak kita janjikan?
Bang, masa depan seperti apa, Bang, buat bangsa ini?
Sederhana jawabannya itu.
Mari kita anak-anak muda seperti dia ini.
Masuk ke dalam partai.
Kalau memang lebih baik, mereka pasti terpilih.
Itu aja, sederhana, sederhana sekali kok.
Jadi jangan kita masuk di dalam hierarki yang tidak jelas.
Mari kita masuk.
Jangan alergi kepada politik.
Karena pertanyaannya, kalau dia umpamanya seumur hidup.
Biarkanlah alam yang menyeleksi itu.
Nah, yang kedua.
Kalau hak dipilih dia tidak boleh.
Kenapa hak memilih dia dikasih?
Harusnya dia nggak boleh memilih juga dong.
Jadi tidak fair memang secara hak
Dan ini seumur hidup loh.
Peraturan PKPU ini seumur hidup.
Yang tidak boleh dipilih.
Dia tetap bisa memilih.
Orang sudah kotor kok.
Artinya kan dia harus terbuang.
Kalau menurut saya.
Biarkanlah alam menyeleksi ini nanti di kemudian hari.
Anak-anak muda masuk, ya kan?
Supaya proses ini berjalan dengan baik.
Sebelum alam menyeleksi orang-orang ini dengan baik.
Bagaimana nasib peraturan ini?
Jika memang betul-betul KPU tetap quote unquote nih bang, kekeh dengan pendiriannya.
Apa yang akan terjadi secara politik dan secara hukum?
Tapi dibahasnya di segmen berikut.
tetap bersama kami
Bersama kami.
kpu mengembangkan peraturan ini
Kita bahas aja deh.
Secara politik, secara hukum.
Apa yang akan terjadi?
Jika memang kan KPU tetap kekeh nih dengan melanjutkan peraturan ini.
Apa yang akan terjadi?
Kalau kita lihat aspek filosofinya.
Bahwa Undang-Undang 7 2017 ini.
Bertujuan supaya ada efisiensi dan efektivitas.
Dalam proses penyelenggaraan pemilu.
Tentu harus dilakukan oleh penyelenggara yang profesional.
Jadi kalau dia sudah tidak.
Profesional dan menabrak undang undang.
Saya khawatir aspek sosiologisnya juga akan terganggu.
Proses ini akan terganggu.
Nah, kemudian secara yuridis.
Sudah kita lihat juga salah.
Hierarki perundang-undangan yang salah.
Banyak WA yang masuk ke saya.
Itu yang saya katakan.
Akan dilakukan satu proses men-challenge ini ke Mahkamah Agung.
Dan rasanya pemerintah kemarin.
Karena pemerintah sudah menyetujui.
Bahwa ini tidak diatur di PKPU.
Kalau dia juga melakukan.
Mendapat tekanan sehingga dia oke.
Itu yang dibilang di challenge ke Mahkamah Agung.
Yang berikutnya mungkin nanti.
Akan melakukan satu proses ke Mahkamah Konstitusi.
KPU karena dianggap menabrak undang-undang.
Presiden juga bisa diimpeach kalau menabrak undang undang.
Ini yang saya khawatir gitu.
Niat kita baik.
Kita antar juga harus dengan baik gitu loh.
Kalau secara politik.
Apa pun bisa terjadi.
Gimana PSI mengantar ini dengan baik?
kalau kata bang rufinus
Pokoknya intinya kami berharap.
Semangat yang baik ini.
Kemudian dibantulah.
Kalau misalnya tadi mendengar Pak Rufinus.
Beliau juga memiliki semangat yang sama.
Tidak ingin lagi adalah.
Orang-orang yang punya masalah seperti itu.
Masih saja mencalonkan diri.
Dan bahkan menjadi anggota DPR.
Kira-kira Samara percaya nggak?
dengan semangat bang rufinus dan kawan kawan
Ya, kami percaya kalau di.
Dibarengi dengan tindakan yang nyata.
Kalau kemudian DPR.
Duduk secara serius dengan KPU.
bagaimana kalau misalnya semangat ini
Atau misalnya kalau memang.
Masih bermasalah dengan hal tersebut.
Bisa seperti yang saya katakan.
dia terus aja dalam undang undang
Tentang seleksi caleg terbuka.
Bagi partai politik misalnya. Oke, dari sikap PSI sendiri, menurut Anda teman-teman yang ada di parlemen, teman-teman Anda yang ada di parlemen.
Parlemen ini memang kondisinya sulit.
Atau memang dipersulit?
Itu yang tahu teman-teman DPR sendiri ya.
Kesan di publik itu.
Memang ada upaya mempersulit.
Nah, maka karena itu.
Untuk membantah kesan di publik itu.
Kami berharap.
Dalam beberapa waktu.
Yang akan datang ini.
seperti yang di tengah paru
Memang kita tidak setuju.
bahwa ada mantan mantan korupter
Memang terjadi kok.
Bukan hanya kesan.
Respon negatif dari masyarakat.
Saya katakan negatif.
Sering itu saya katakan.
Di dalam rapat-rapat.
Jadi bukan hanya kesan.
Memang terjadi kok.
Banyak DPR yang ditangkap.
Tapi persoalannya.
Kan ditujukan, Bang.
Mari kita bangun undang-undangnya.
Kalau kita buat undang-undang.
Di challenge ke Mahkamah Konstitusi.
Abang dan partai-partai yang ada di parlemen.
Misalnya kemudian opini publik.
Dan di tahun politik ini.
Masyarakat kan agak susah.
Melihat hal-hal yang lebih detail gitu.
Menghambat KPU ini.
Bahwa kita anti koruptor.
Tapi buatlah dia.
Di dalam aturan yang benar.
Kita berantas habis.
Bikin peraturan sendiri.
Jadi bukan dianggap.
Pemberantasan korupsi itu.
Semua anggota komisi.
Di kemarin itu mengatakan.
Tapi buatlah aturan.
Main gitu loh.
Itu intinya persoalan.
Apakah kelembagaan ini.
Ini akan dikapitalisasi nggak oleh PSI ini?
masuk ke tahun politik nih
Ini PSI akan mengkapitalisasi nggak?
Kami pikir ini semangat yang sama.
Publik gitu ya.
Partai anak muda yang ingin sekali.
Menumbuhkan optimisme terhadap anak muda.
Dan kami pikir publik secara umum.
Semangat anti korupsi ini.
Diimplementasikan dalam tindakan-tindakan nyata.
Dan kami pikir.
Upaya untuk menyuguhkan.
Wakil-wakil rakyat terbaik.
Dalam kompetisi pemilu itu penting sekali.
Sekali lagi kami mengharapkan.
kalau betul memang semangatnya demikian
DPR untuk betul-betul membuat.
merevisi undang undang yang seperti itu
Kalau memang betul semangatnya demikian.
Sekali lagi kepada publik.
Karena saya masih mau sedikit berhusnuzon.
Jadi saya pikir.
Jangan memberikan kesan mempersulit.
Buktikanlah bahwa itu salah.
Dan buktikanlah bahwa kalian memang betul-betul ini.
Kalau ada persepsi.
Bang Rufinus dan juga Samara.
Ya, teman-teman di DPR.
Bukan mempersulit ya.
Kemudian men-challenge peraturan KPU ini.
Dianggap tidak pro pemberantasan korupsi.
Sementara yang mendukung.
Jadi pro pemberantasan korupsi.
Polarisasi atau justifikasi seperti itu.
Ya memang susah sekali.
di ton politik ini samara
Sekali untuk kemudian.
Menghindari persepsi demikian.
Sekali lagi begitu.
Nah, maka karena itu.
Kalau memang alasannya masalah perundang-undangan.
Tunjukkanlah cara-cara yang lain.
Menunjukkan semangat yang sama ini.
Solusi dari PSI apa?
Ya, kami katakan demikian.
dengan opsi opsi hukum tadi
Kalau misalnya memang.
Masalahnya adalah revisi undang-undangan.
silahkan revisi undang undangnya
Kalau katakan nanti khawatir.
Bahwa ini menentang putusan Mahkamah Konstitusi.
Misalnya seleksi caleg terbuka.
Banyak sekali cara untuk menunjukkan.
Orang-orang terbaik berkompetisi dalam pemilu.
Dan itu harus ditunjukkan dengan tindakan.
Bukan hanya dengan statement statement saja.
hal itu tidak dibahas bang
Dalam solusi-solusi yang kemudian.
Bahkan kita katakan.
Undang-undang parpol pun kalau perlu.
Bahkan sampai ke sana.
Cuma pertanyaannya adalah.
Kenapa ke DPR?
Kenapa tidak ke Mahkamah Konstitusi?
yang terakhir sekali bang rufin
Saya mau tanya Anda pertanyaan.
Tapi dijawabnya singkat saja ya.
Apa yang dilakukan KPU ini.
Sensasi atau substansi?
Kita akan tutup.
Biarkan masyarakat yang menilai.
Bagaimana kita lihat proses politiknya berlangsung.
Apakah betul-betul akan betul-betul dijadikan oleh KPU?
Peraturan KPU ini.
Jika memang itu betul-betul dijadikan.
terima kasih bang rufin
Samara atas perbincangannya.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Semoga informasi tadi bisa menambah.
terima kasih bang rufindis
terima kasih